Ya, pembinaan sejak usia dini adalah kunci sukses dalam meraih prestasi di dunia olahraga.
Tidak terkecuali di cabang olahraga senam.
Di cabang olahraga yang memerlukan kelenturan dan juga kekuatan ini.
Bibit-bibit atlet mulai berlatih sejak usia yang sangat belia.
Dengan tekun anak-anak usia 5 hingga 6 tahun ini berlatih di gedung senam di kawasan Jakarta Timur.
Namun layaknya anak-anak, terkadang instruksi yang diberikan pelatih.
Tak sepenuhnya dijalankan dengan benar atau dilakukan sambil bersendau gurau.
Karena biar sehat sama keringetan setiap hari.
Pertama kali latihan kalau kayang sakit, habis itu gak bisa dari atas.
Habis itu pas sudah lama baru bisa kayak yang dari atas, nggak sakit.
Dalam melatih anak-anak berusia dini,
Pendekatan yang digunakan memang tidak bisa disamakan dengan atlet dewasa.
Yang terpenting adalah bagaimana anak-anak ini terlebih dahulu menyukai olahraga senam.
Pasti ya namanya juga anak-anak pasti kan moody.
Nah, itu beda-beda ya, dari kitanya harus gimana nih treatment untuk.
Ngasih ke anak-anak intinya sih dengan kasih sayang, mencintai.
Dilihat mana yang anak kira-kira.
Bisa, bisa ya kita coba di pelan-pelan lah.
Nggak bisa kayak di push, nggak bisa dipaksa.
Intinya sih dengan kasih sayang sih intinya.
Bila berbicara prestasi, pembinaan usia dini memang menjadi salah satu faktor penting.
Nabila adalah salah satu atlet muda senam ritmik yang mulai berkembang.
Di usianya yang baru 10 tahun,
Nabila berhasil meraih 5 emas di kategori kelompok umur di kejuaraan senam Singapura Open.
Yang diselenggarakan beberapa waktu lalu.
Susahnya susah nangkapnya.
Potensi atlet-atlet muda Indonesia di cabang olahraga senam sebenarnya sangat besar.
Namun pembinaan atlet-atlet belia ini tak akan dapat maksimal bila berjalan sendirian.
Seluruh Indonesia ini sebetulnya banyak potensi atlet.
Saya rasa nggak mungkin kita kalah dengan Eropa atau Asia.
Tetapi kendalanya ada itu di sarana prasarana SDM para pelatih.

Jarangnya kita membuat pertandingan di dalam negeri maupun di luar negeri.
Selain dukungan pemerintah, peranan orang tua juga menjadi faktor penting dalam pengembangan potensi atlet belia.
Karena di dunia olahraga tidak ada prestasi yang dapat diraih secara instan.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.